Tegal Sari menjadi satu di antara 33 kelurahan di Surabaya yang nihil kasus positif COVID-19.
Sejak awal pandemi, ada 117 kasus positif dengan 14 kematian di wilayah ini.
Rukun Warga 05 menjadi salah satu wilayah di kelurahan tersebut yang mencatatkan angka positif terbanyak, yakni 47 kasus.
Kini, wilayah tersebut bebas positif COVID-19 setidaknya selama 2 bulan terakhir sejak pasien kasus terakhir dinyatakan sembuh.
Wilayah ini termasuk padat penduduk. Satu rukun warga dihuni lebih dari 10.000 warga.
Rumah warga berada di gang-gang sempit. Pendekatan antar warga yang baik membuat komunikasi penanganan COVID-19 berjalan baik.
Mereka sempat mendirikan dapur umum dan menyediakan ruang isolasi bagi warga yang terpapar virus.
Namun, belakangan warga mulai lengah. Banyak warga yang menanggalkan masker ketika keluar rumah.
Ketua RW 05, Toha Ridwan mengakui banyak warganya yang tidak mampu membeli masker.
Terlebih, akibat pandemi ini tidak sedikit yang dirumahkan dan mengalami PHK.
Yang baik, yang penting artinya di situ itu pihak pemerintah kota ya melalui Mas dan Bapak-bapak sekalian, hendaknya kita dibantu.
Melalui apa saja, masker, tempat cuci tangan. Kemarin itu tempat cuci tangan di wilayah kampung-kampung itu tidak banyak.
Artinya dari pihak pemerintah kota, sementara yang ngasih cuci tangan itu yang di embong-embong maupun di masjid.
Hendaknya dari kami, khususnya RW, pemerintah kota bisa membantu seperti itu selain hand sanitizer maupun yang lainnya.
Tren penurunan kasus positif COVID-19 di Surabaya.
Bisa dilihat setidaknya dalam satu minggu terakhir.
Dari angka 429 pada tanggal 9 Oktober, menyisahkan 268 kasus di tanggal 16 Oktober.
Kasus konfirmasi positif dan kesembuhan harian rata-rata tercatat di angka 40 sampai 60 orang.
Meski begitu, angka kematian tercatat 21 orang selama sepekan terakhir.
Pemerintah kota Surabaya mengklaim.
Ini terjadi karena kecepatan dalam pendeteksi virus.
Lockdown skala kampung juga dilakukan.
Selain memperbanyak jumlah tracing kontak erat.
Kapasitas testing swab PCR di Surabaya juga terus naik.
Kabag Humas Pemerintah Kota Surabaya, Febri Aditya Prajantara mengatakan.
Kapasitas testing per hari sudah mencapai lebih dari 2.500.
Dari data ketika ada satu orang yang positif, maka kita melakukan tracing.
Tracingnya pun kita sudah.
Alhamdulillah sudah melebihi standar ya. Kalau.
Kalau tracingnya itu kan 1:25.
Pemkot ini bisa tracing 1 banding 50, seperti itu.
Dan sampai saat ini kami pun melakukan swab itu sehari bisa sampai 2.800 sampai 3.000.
Seperti itulah.
Itulah yang membuat ya alhamdulillah mungkin kita juga berharap ke depannya bisa bertambah.
Kelurahan-kelurahan ini untuk bisa nol COVID yang lainnya.